Jumlah kasus COVID-19 di Provinsi Jawa Barat mengalami kenaikan sejak sebulan terakhir.
Berdasarkan data dari laman Pikobar Jabar pada 28 Juli 2020.
Jumlah kasus aktif di Jawa Barat mencapai 10.800 kasus.
Dengan jumlah kasus terkonfirmasi positif 1.100 kasus.
Hal tersebut membuat sejumlah rumah sakit rujukan di provinsi ini waspada.
Salah satunya Rumah Sakit Bandung Kiwari yang menyiapkan 55 tempat tidur untuk pasien positif COVID-19.
Tingkat keterisian tempat tidur pasien di rumah sakit itu kurang dari 0,5%.
Yang masuk ke rumah sakit itu yang terjaring karena kita screening.
Misalnya dia mau melahirkan, kita screening, ternyata jadi positif.
Atau mau ada tindakan apa yang membutuhkan.
Dia harus dirawat gitu. Ternyata dia jadi positif.
Sangat sedikit yang dia memang datang karena keluhan itu.
Demikian halnya Rumah Sakit Al-Ihsan Kabupaten Bandung melakukan sejumlah persiapan.
Jumlah pasien positif COVID-19 yang dirawat di rumah sakit ini meningkat sejak 2 bulan terakhir.
Pada Mei, seorang pasien dirawat.
Pada Juni 3 pasien.
Dan pada Juli 6 pasien.
Ruangan kita masih tetap sediakan.

Mudah-mudahan tidak terjadi peningkatan terus-menerus.
Ya. Tapi seandainya terjadi, kita sudah siap.
Gitu, karena kebutuhan oksigen kita sudah siapkan, gitu ya.
Kebutuhan dari bed tinggal modifikasi ruangan lagi.
Insya Allah kita siap dengan segala kelengkapannya.
Dinas Kesehatan Jawa Barat menyatakan telah melakukan sejumlah upaya.
Untuk mengendalikan penyebaran COVID-19 di Jawa Barat.
Antara lain dengan mempercepat vaksinasi.
Capaian vaksinasi dosis pertama di Jawa Barat 96%.
Sedangkan dosis kedua 83%.
Dan dosis ketiga atau booster baru 35%.
Pihaknya menyebut ada sejumlah faktor yang menyebabkan terjadinya peningkatan jumlah kasus kali ini.
Penyebab kenaikan ada beberapa faktor.
Yang pertama itu pasti kita ada varian baru juga yang menurut para epidemiolog.
Artinya penyebarannya menjadi cepat gitu.
Yang kedua, yang tadi Mbak bilang kan berarti kita sudah mulai banyak interaksi.
Masyarakat sudah mulai seperti biasa lagi.
Mungkin ada beberapa juga di lapangan yang protokol kesehatannya agak abai.
Itu juga menjadi mempengaruhi.
Nah, untuk PTM yang sudah 100% juga ini kalau dikatakan berhubungan langsung.
Belum bisa kita buktikan juga.
Apalagi kalau anak-anak menggunakan prokesnya dengan baik gitu.
Tetapi yang pasti dengan adanya aktivitas yang sudah mulai.
Normal gitu kan, itu sangat berisiko untuk penularan.
Kenapa? Karena kan semua orang akan berinteraksi.
Apalagi kalau ternyata orang yang dia terinfeksi tidak bergejala.
Dia tidak mematuhi prokes.
Maka dia menjadi sumber penularan seperti itu teh.
Sementara itu, epidemiolog Masdalina Pane menilai
Peningkatan jumlah kasus COVID-19 seharusnya diiringi dengan langkah pengendalian dari pemerintah.
Melalui testing, tracing, dan treatment.
Ia menyoroti rendahnya testing yang dilakukan.
Yang kini per hari menurun jauh dibanding pada masa puncak Delta dan Omikron.
Yang sempat mencapai 300 hingga 400 ribu per hari.
Kita lihat beberapa bulan terakhir ini.
Hanya hari Selasa kemarin saja yang tesnya di atas 100.000 jumlahnya.
Setelah itu turun kembali.
Saat ini testing kita hanya 60.000 sampai dengan 80.000 saja.
Dan itu sangat sedikit sekali.
Dan yang kedua, testing itu sebagian besar harusnya PCR.
Karena gold standar untuk tes itu adalah.
Tapi selama berbulan-bulan tes kita itu banyaknya di antigen.
Jadi PCR itu hanya 20 sampai dengan 40% saja.
Nah, ini yang menjadi permasalahan pada testing.
Masdalina menambahkan, meski subvarian baru COVID-19 ini tidak seganas varian Delta,
Tetap harus diwaspadai karena lebih mudah menular kepada orang yang sudah divaksin sekalipun.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.